Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Sederet tokoh politik digadang-gadang menjadi calon presiden di pemilu 2024.
Elektabilitas sejumlah nama pun saling menyalip, salip menyalip, berebut atensi publik.
Hasil survei sejumlah lembaga dalam kurun sebulan menunjukkan posisi Ganjar Pranowo kokoh di puncak survei.
Meskipun selisihnya semakin tipis dengan Anies Baswedan.
Sementara elektabilitas Prabowo Subianto terus menurun.
Padahal Presiden Jokowi berulang kali memberi kode dukungan kepada Ganjar dan Prabowo.
Namun tidak mendongkrak elektabilitas keduanya.
Saling salib elektabilitas Ganjar, Anies, dan Prabowo akan semakin memanas jelang kontestasi Pilpres.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung, Ketua Umum Projo Mas Budi Ari.
Selamat malam, Mas Muni.
Ada politisi Gerindra jauh datang dari Sumbar.
Gimana Sumbar aman? Kemarin habis didatangi oleh capresnya Bang Willy.
Selamat malam, Bang Andre.
Selamat malam, Nana. Alhamdulillah aman, Nana.
Oke, alhamdulillah aman.
Ada Ketua DPP Nasdem Willy Aditya.
Selamat malam, Bang Willy. Malam.
Terima kasih sudah menyempatkan jauh-jauh dari Pekanbaru langsung ke sini.
Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif Voxpol Center, Bang Pangi Syarwi Chaniago.
Selamat malam Bang Pangi.
Dan juga bergabung.
Melalui sambungan Zoom.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi.
Selamat malam, Mas Burhan.
Malam, Nana, malam semuanya.
Oke, dan sebagai bentuk partisipasi publik menjelang pemilu 2024.
Dari total jumlah pemilih kita selalu melibatkan teman-teman milenial, teman-teman mahasiswa.
Malam ini yang bergabung adalah Badan Eksekutif Mahasiswa dari Universitas Tanjung Pura, Kalimantan Barat.
Selamat malam teman-teman mahasiswa.
Nanti boleh menyatakan pendapatnya ataupun bertanya kepada para narasumber.
Karena sekali lagi kalian akan menentukan pilihan.
Dan bapak-bapak ini harus meyakinkan nanti capresnya bisa dipilih oleh kalian ya.
Langsung saja kita yang pertama ke politisi Gerindra.
Oke, Bang Andre, tugas Anda berat ya untuk menjawab kayaknya.
Karena tadi hasil survei ini bukan satu lembaga.
Yang kita paparkan tadi dari tiga lembaga survei.
Bahkan ada beberapa lembaga survei sebelumnya juga sudah memotret kondisi ataupun realita.
Bahwa elektabilitas ketua umum Anda Pak Prabowo Subianto mengalami tren penurunan.
Tanggapan Gerindra seperti apa, Bang Andre?
Ya, Nana, survei itu kan salah satu bentuk memotret kondisi ya.
Dan juga di luar survei survei yang disampaikan Nana tadi.
Juga kita punya survei survei yang kita baca di berbagai media.
Contoh ya, median 9 sampai 17 November.
Lalu lebih jauh lagi tanggal 8 sampai 14 November.
Indo Strategik Pak 27 Oktober sampai 5 November.
Lalu ada lembaga survei nasional mirip mirip juga.
Jadwalnya mau pangi tadi 29 Oktober sampai 2 November itu.
Lalu ada skala survei Indonesia tanggal 23 sampai 29 September.
Intinya ini masukan bagi kita ya.
Untuk bagian dari evaluasi.
Karena kita memahami ya.
Pak Prabowo kan kalau di istilah balap mobil ini kan salip salipan ya.
Saya ambil istilah balap mobil ya.
Mas Anies itu kan sudah gigi empat.
Kayak besok mau pemilu.
Sudah keliling Indonesia.
Mas Ganjar juga sudah setahun berkeliling Indonesia.
Jadi Mas Anies dan Mas Ganjar itu mungkin gigi empat.
Nah, Pak Prabowo itu analoginya baru mau manasin mobil.
Karena memang beliau fokus bekerja menuntaskan amanah yang diberikan oleh Pak Jokowi.
Sebagai Menteri Pertahanan.
Memang beliau belum.
berkeliling Indonesia.

Seperti Mas Anies yang kita tahu ya.
Kayak besok mau pemilu gitu.
Sehingga beliau keliling hampir tiap hari.
Mas Ganjar pun seperti itu.
Jadi istilahnya Pak Prabowo baru seperti mobil yang baru dipanasin.
Mas Anies dan Mas Ganjar itu udah gigi.
Saya sudah dapat poinnya.
Tapi tadi survei survei yang Anda bacakan menempatkan ketua umum Anda di posisi teratas.
Artinya kan sudah bergerak.
Tapi di survei-survei lain itu posisinya.
Itu dengan catatan Pak Prabowo.
Baru manasin mesin kan belum bergerak, belum keliling.
Coba Anda bisa lihat nggak Pak Prabowo berkeliling Indonesia?
Belum, beliau itu ditugaskan oleh Pak Jokowi.
Membangun pertahanan dalam negeri.
Dan juga mempersiapkan industri pertahanan dalam negeri.
Dalam rangka mendukung pertahanan Indonesia.
Insya Allah awal 2023 ini kerja nyata Pak Prabowo itu terlihat.
Belum pernah dalam sejarah Indonesia.
Kita punya bisa membangun fregat di dalam negeri.
Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Mampu mendapatkan lisensi fregat.
Dan kita bangun di dalam negeri.
Kita sudah lama nggak pernah beli pesawat tempur ya.
Kita bisa beli Rafale dari.
Bahkan F-15 pun.
Yang sulit didapatkan.
Prabowo bisa mendapatkan.
Jadi intinya beliau bekerja.
Tapi di internal Gerindra merasa tidak sih?
Bahwa ada penurunan elektabilitas.
Bahwa mungkin publik sudah tiga kali.
Ini pemilu ketiga yang akan diikuti oleh Pak Prabowo Subianto.
Kita tahu sejak Pak Prabowo bergabung dalam kabinet.
Membangun narasi di medsos ya.
Digalakkan orang secara sistematis.
Terutama di dapil saya.
Saya bicara dapil saya di grup grup WA, di Facebook.
Itu yang disampaikan Pak Prabowo di pidato.
Di acara kami kemarin.
Dia dianggap pengkhianat.
Lalu Pak Prabowo bapak timbul tenggelam.
Tapi alhamdulillah kami sekarang.
Menyampaikan kepada publik.
Dan Pak Prabowo juga menyampaikan pada publik.
Bahwa Pak Prabowo mengambil keputusan.

pak prabowo mengambil keputusan itu

Mengambil keputusan ini demi.
Persatuan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Ingin perang antar bangsa.
Beliau sebagai mantan prajurit.
Tentu sebagai patriot.
Itu sudah diungkapkan berkali-kali oleh Pak Prabowo.
Supaya publik tahu ya.
Bahwa beliau sebagai patriot dan negarawan.
Mengedepankan kepentingan bangsa dan negara.
Sehingga beliau bersatu dengan Pak Jokowi.
Apa yang terjadi dengan persatuan itu?
Indonesia salah satu negara.
Yang dianggap unggul menghadapi COVID.
Bahkan di tengah krisis.
Yang dihadapi dunia saat ini.
Bahkan ketidakpastian perang Rusia dan Ukraina.
Indonesia salah satu negara.
Yang dianggap mampu menghadapi krisis.
Karena Pak Prabowo bersama Pak Jokowi.
Jadi intinya Oke, itu kerja tim semua kabinet, Bang.
Diklaim cuma kerjanya Pak Jokowi.
Sebentar, sebentar nak. Ini karena persatuan nasional.
Karena pergabungan ini.
Itulah yang terjadi dengan persatuan nasional.
Dilakukan oleh Pak Prabowo.
Jadi bergabungnya itu terjadi persatuan.
Kabinet Pak Jokowi bisa bekerja.
Yang disampaikan berulang kali oleh Pak Prabowo.
Dan tadi ditebalkan lagi oleh Bang Andre.
Penurunan elektabilitasnya Pak Prabowo ini kenapa?
Tadi kan Anda sudah menyebut ada migrasi.
Pemilih begitu ya. Apakah ini karena kekecewaan?
Yang memang padahal kan pemilu 2019.
Apakah kekecewaan dari pemilihnya Pak Prabowo?
Karena Pak Prabowo bergabung ke pemerintahan.
Tidak mempertahankan posisinya.
Itu yang membuat suaranya.
Kemudian menurun elektabilitasnya.
Ada migrasi pemilih?
Ya Mbak Rifana, kalau misalnya dari simulasi kita.
Memang ketika tidak ada Pak Anies.
Itu pertumbuhan elektoralnya Pak Prabowo.
Masih ada terjaga.
Tapi begitu masuk ya kita otak atik Pak Anies.
Itu sudah mulai mengganggu penetrasi wilayah zonasi.
Wilayah pertempuran.
Sebenarnya Pak Anies itu ada pada basis Pak Prabowo.
Maka kalau kita lihat kekuatannya.
Tadi Sumatera, kemudian DKI, Banten, dan Jawa Barat.
Itu persis dengan Pak Prabowo basis suaranya.
Yang kedua adalah.
Pengaruh memang kalau Bang Andre tadi bilang deklarasi.
Mungkin iya juga bahwa Pak Prabowo belum deklarasi.
Belum turun, belum ngapa-ngapain.
Sementara Pak Anies sudah deklarasi.
Ada partainya yang mendeklarasikan.
Sudah safari politik keliling.
Tapi satu lagi, mohon maaf saya mungkin salah juga.
Pak Prabowo justru kampanye.
Ini udah hampir 15 tahun gitu.
Untuk gigi 1, gigi 2, gigi 3 tadi.
Artinya untuk memperkenalkan diri.
Agar dia dikenal kemudian disukai.
Dan konteks yang kemudian dipilih.
Dari racikan elektoral kita.
Tingkat kedikenalan beliau.
Oleh publik Mentok. hampir mentok ya.
Dengan tingkat kedisukaan ada di angka
Tapi tingkat keterpilihan memang ada.
Mislinknya ada tidak beririsan gitu.
Ketika tingkat kedikenalan.
Dan kedisukaannya Pak Ganjar.
Justru menyalip elektabilitasnya.
Oke, saya mau kembalikan lagi ke Bang Andre. Bang Andre.
Ini kampanyenya udah 15 tahun, sudah 3 kali ikut pemilu.
Ini udah harusnya gigi berapa?
Gigi 4 ya? Jadi gini Nana, yang perlu dipahami.
Pak Prabowo saat ini fokus bekerja.
Dengan beliau fokus bekerja saja.
Tapi kan fokus bekerja harusnya elektabilitasnya bisa naik.
Kalau Pangi bicara nggak di stop.
Kalau saya bicara di stop.
Kasih dong kesempatan yang sama gitu loh.
Jangan ada tendensi gitu.
Enggak, saya nggak ada tendensi.
Yang lain bicara nggak di stop.
Kalau kami bicara di stop terus.
Saya nggak fair dong begitu.
Oke, silakan dilanjut. Politisi nggak boleh baper loh.
Kita kan harus menyampaikan ke publik juga.
Jadi gini Nana.
Pak Prabowo sekarang memang fokus bekerja.
Kan saya sudah sampaikan.
Pihak yang memang membangun opini itu.
Yang berharap bagaimana Pak Prabowo masuk ke kabinet.
Untuk menurunkan suara Pak Prabowo.
Sehingga ada yang mendapatkan ceruk.
Kalau lari itu.
Nah, untuk itu.
Menjelaskan kepada masyarakat.
Bahwa Pak Prabowo itu patriot.
Pilihan yang sulit itu dilakukan demi persatuan bangsa dan negara.
Keliling dari Sumatera Barat.
Dari kampung ke kampung.
Masyarakat yang dulu bergeser.
Oh, memang ternyata demi kebaikan bangsa dan negara.
Perlahan tapi pasti.
Mereka kembali ke Pak Prabowo.
Dan terbukti, mohon maaf ya Bang Willy.
Kemarin Mas Anies datang katanya.
Yang menjemput Mas Anies itu nggak sampai 300 orang.
Orang yang jemput 300 orang.
Yang jemput 300 orang tidak sebesar.
Seperti yang dikumandangkan.
Katanya akan sampai keluar.
Puluhan ribu yang jemput.
Tidak sebesar yang dikumandangkan.
Sampai puluhan ribu. Silakan Bang Willy.
Meskipun data statistik menunjukkan.
Memang capres jagoan Anda.
Ketua umumnya Pak Prabowo.
Hukum alam aja nah.
Ada yang tumbuh.
Berkembang, ada yang mati layu.
Ini maksudnya siapa nih?
Enggak, itu hukum alam.
Saya bicara hukum alam aja. Oke. Ya.
Tentu kita harus arif bijaksana ya.
Dalam perspektif saya.
Mana yang bersegi hari depan ya.
Mana yang memiliki.
Itu yang kemudian harus kita lihat.
Ada hal yang harus kita lihat.
Berangkat bukan dari nomor.
Tiga, dua, bahkan.
Itu satu hal yang bertumbuh berkembang ya.
Ada tren yang naik.
Artinya itu sebangun dengan.
Keinginan rakyat, keinginan publik.
Itu tidak bisa dibendung ya.
Mendeklarasikan, kita memfasilitasi.
Kehendak rakyat itu adalah.
Yang tidak bisa ditolak ya.
Kalau itu sebagai.
Sebuah metodologi hal yang dinamis.
Ada pekerjaan di sana.
Tapi suatu hal yang bertumbuh berkembang.
Ya nggak mungkin kita.
Kemudian menyalahkan rakyat.
Oke, tapi tadi menjawab.
Tantangan ataupun pernyataannya.
Bang Andre, kemarin di Padang yang menyambut.
Hanya 300 orang, nggak sampai ribuan.
Seperti yang dikumandangkan oleh Nasdem.
Itu kan peristiwa.
Jadi kenyataannya bagaimana Bang Willy di sana?
Kan kita lagi bahas hasil elektabilitas.
Andre memberikan pernyataan seperti itu.
Ya kalau 300 orang kenapa rupanya?
Kan tidak perlu.
Wah, wah, wah gitu juga nggak perlu.
Mang yang kemarin kumpul di istana.
Banyak nggak memang sebanyak yang
Penyambutannya memang besar.
Sekali masyarakat di sana.
Kalau satu hal.
Alhamdulillah diterima ya.
masalah tiga ratus seribu seratus
Ada penyakit yang paling.
Luar parah di dalam kontestasi ini.
Adalah halo effect ya.
Olah olah orang yang rame datang.
Itu berkorelasi positif.
Masyarakat Minang itu udah tahu.
Siapa yang di hati mereka.
Oke, masyarakat Minang sudah tahu siapa yang di hati mereka.
Itu Bang Andre mungkin nanti bisa menjawab.
Tapi saya harus ke Mas Burhan terlebih dahulu.
Mas Burhan, Bang Andre tadi.
Menyebutkan beberapa lembaga survei yang.
Meningkat begitu ya.
Sementara lembaga survei yang beberapa.
Yang tadi saya paparkan justru menunjukkan.
Justru menunjukkan bahwa.
Di survei Anda juga ada.
Penurunan tren elektabilitasnya Mas Ganjar.
Sementara Anies meningkat begitu ya.
Itu mirip dengan beberapa lembaga survei yang lain.
Ini faktornya kenapa, Mas?
Kenapa ada tren elektoral yang berbeda?
Perhimpunan Survei Opini Publik Indonesia.
Itu tidak bisa mengomentari.
Rilis survei-survei yang bukan.
Kalau misalnya kami ya.
Dari Indikator, kemudian Voxpol.
Kemudian carta politika.
Kemudian SMRC maupun.
Itu akan diminta pertanggungjawabannya.
Secara metodologis di depan Dewan Etik.
Untuk buka data.
Terkait dengan temuan terakhir.
Tidak ada perbedaan terlalu signifikan ya.
Di antara anggota Persepi.
Tapi di luar anggota Persepi kami tidak bisa masuk.
Tetapi poin saya begini, Nana.
Soal salib menyalip ini kan sebenarnya.
Dari data trend indikator.
Karena kita membuka data dari tahun 2020.
sampai tahun dua ribu dua puluh dua
Di tahun 2022.
Saat itu yang masih.
Teratas adalah Pak Prabowo.
Ganjar Pranowo.
Di tahun 2021, terutama di semester awal,
Ganjar baru menyalip Anies.
Dari peringkat ketiga.

Tetapi peringkat pertama masih dipegang oleh
Baru di bulan April.
baru di bulan april dua ribu dua puluh dua
Posisi pertama Prabowo Subianto.
Itu disalib oleh Ganjar Pranowo.
Anies masih konsisten di peringkat ketiga.
Meskipun secara statistik.
sebenarnya tidak terlalu berbeda

Nah, terakhir ini setelah deklarasi Nasdem.
Untuk kali pertama.
Yang awalnya konsisten di peringkat kedua.
Sepanjang semester.
Kedua 2022.
Peringkat ketiga.
Sementara Anies itu menyalip.
Kemudian secara statistik.
Tidak berbeda secara signifikan.
Dengan Ganjar Pranowo.
Tetapi pola yang terjadi.
Menarik untuk kita lihat.
Ketika Anies meningkat.
Nah, pertanyaannya mengapa?
Nah, saya mencoba menjawab ya.
Saya setuju sama Bung Andre ya.
Masuk ke dalam pemerintahan.
Itu punya efek signifikan.
Untuk menciptakan stabilitas politik.
Saya berkali-kali mengatakan.
Masuknya Gerindra dan Pak Prabowo.
Ke pemerintahan Pak Jokowi.
Karena tidak ada lagi signifikan.
Opposition. Dan itu yang kemudian.
Oleh Profesor Dan Slater disebut.
Sebagai penyebab mengapa.
Stabilitas politik di tengah.
Pandemi itu betul betul kuat.
Dan itu pula yang kemudian membuat.
Itu merasa berhutang budi dan.
Berkali kali memberikan kode dukungan kepada.
Tapi jangan lupa.
Kode dukungan seorang Pak Jokowi kepada Pak Prabowo.
Itu tidak serta merta positif.
Karena basis keduanya.
Di tingkat massa berbeda.
Jadi alih-alih meningkatkan dukungan.
Kepada Pak Prabowo.
Justru dukungan Pak Jokowi.
Secara terbuka itu punya efek yang.
Negatif karena basis.
Pak Prabowo itu mereka.
Yang tidak mendukung Pak Jokowi.
Di dua pilpres terakhir. Menarik.
Dan ketika akhirnya Anies.
Deklarasi dari Partai Nasdem.
Pak Prabowo yang anti pemerintah ini.
Dan itu yang menjelaskan.
Peningkatan suara Anies.
Mereka yang dulu memilih Pak Prabowo.
Di mana di Jawa Barat.
Di Banten, di DKI.
Itu terjadi peralihan migrasi.
Suara dari pendukung Pak Prabowo.
Jadi itu penjelasannya.
Jadi kode-kode tadi yang membuat.
Malah ada migrasi suara.
Pemilihnya Pak Prabowo.
Bukan hanya kode itu ya.
Anies ini sekarang sudah mengambil satu.
Sebagai kekuatan anti.
Sebelumnya positioning ini.
Dimiliki oleh Pak Prabowo.
Masyarakat yang tidak puas.
Apa pun yang dikerjakan oleh pemerintahan Pak Jokowi.

Di mana Pak Prabowo ada di dalamnya.
Ketika Pak Prabowo masuk ke dalam pemerintahan.
Nah, ketika muncul
dideklarasikan di dalamnya
dan dikirimkan ke dalamnya
Oleh Nasdem.
Mereka seperti dapat panggung.
Mereka seperti dapat figur.
Yang selama ini mereka cari setelah.
Pak Prabowo masuk.
Jadi saya setuju pengorbanan Pak Prabowo ini besar sekali.
Oke, pengorbanan Pak Prabowo besar sekali.
Tapi tidak berbanding lurus dengan.
Oke, saya mau ke Mas Muni terlebih dahulu.
Mas Muni, ini kan relawan sudah.
Menggelar musrah ya di dalam negeri.
Kemudian sampai ke luar negeri.
Tadi sudah dibuka juga ya oleh Mas Burhan soal kode-kode.
Jadi kode-kodenya Pak Jokowi ini ternyata.
Tidak berbanding lurus untuk menghasilkan.
Elektoral ataupun peningkatan elektabilitas.
Kepada Pak Prabowo begitu.
Dan Ganjar pun juga mengalami.
Penurunan elektabilitas atau stagnasi.
Nah, ini bagaimana kemudian dari
Relawan melihatnya? Ternyata kode-kodenya.
Pak Jokowi tidak mampu mendongkrak.
Dua nama ini, padahal dua nama ini yang paling sering.
Diberikan kode-kode oleh Pak Jokowi.
Di mana pun kalau endorse dua nama.
Nggak akan berpengaruh karena pasti akan.
Membingungkan atau terbagi.
Tapi ketika satu kan jadi lain.
Di mana pun itu rumus tuh.
Kalau endorse dua nama ya terbelah dong. Jadi.
Tapi begitu satu beda dong tenaganya.
Dan pada waktunya nanti kan bisa satu.
Sekarang kan belum waktunya, ini ibarat jam ini.
Baru jam 2 pagi lah.
Masih terlalu subuh.
Belum fajar aja belum.
Jadi menurut saya.
Hemat kami, makanya kami menggelar musat.
Dengan rasa hormat kami terhadap metode.
Oke, metodenya apa, Mas?
Kalau mau ngomong responden.
Banyakan kita loh, kita bisa 150 ribu loh.
Setiap kota, provinsi kita tanyain satu-satu.
Dan Pak Prabowo di beberapa provinsi.
Tinggi, pemenang, begitu loh.
Musra nggak percaya dengan statistik.
Nggak percaya, melengkapi hasil survei.
Lembaga survei juga beda-beda.
Begitu loh, angka aja kan nggak ada yang pasti.
Jadi gini loh, kami menghormati.
Semua lembaga survei.
Karena pasti ada pertanggungjawaban metodologi.
Tetapi persoalannya adalah kita juga tahu.
Surveyor ini kan juga.
Mesin opini juga, begitu loh.
Mesin opini dalam.
Mesin opini dalam pengertian.
Meyakinkan publik gitu loh.
Karena dalam sejarah politik kita ketika survei.
Sudah menjadi bagian dari.
Instrumen penting dalam.
Politik di Indonesia. Toh juga banyak.
Juga survei yang meleset.
Survei yang kredibel menjagokan.
Fauzi Bowo, Pak Jokowi yang menang.
oke tapi dua ribu empat belas

Sudah memprediksi Pak Jokowi, walaupun sebagian lagi bukan.
Jadi kita mau bilang bahwa.
Memperhatikan betul apa.
Yang menjadi hasil.
Temuan seluruh lembaga survei.
Dengan berbagai metodologi.
Yang mereka sampaikan. Kita menghormati itu.
Karena itu pekerjaan ilmiah.
Tetapi bahwa dalam.
Ini kan juga perlu ada.
Terobosan baru lagi, begitu loh.
Kami setiap musra ribuan.
Di Sumatera Barat ribuan.
Pak Prabowo yang menang begitu.
Tapi di internal Musra apakah memang
Aspirasi bahwa ada penurunan.
Oh enggak dong. Dan stagnasi Mas Ganjar. Gini loh, metodologi
Kita kan metodologinya.
Musra ini kan laboratorium politik begini.
Kita namanya sentrifugal.
Jadi kita dari pusat menyebar ke daerah.
Kita tanya satu-satu setiap provinsi.
Ini Musra kemarin Musra Gorontalo.
Siapa yang diharapkan oleh.
Warga masyarakat Gorontalo.
Begitu juga di Sumatera Barat.
Di Padang, di Batam, di Palembang.
Di Bandung, Jawa Barat, di Banten.
Semua kita lakukan.
Nanti seluruh provinsi kita.
Termasuk di tanah Papua di Januari.
Jadi kita mendekatkan diri ke rakyat.
Nah, di situ kan kita bisa lihat.
Buat kami yang penting adalah.
Buat kami 2024 yang paling penting adalah.
Bagaimana bangsa ini melakukan konsolidasi nasional.
itu di dua ribu dua puluh empat
Karena kalau kita mau menang.
Dalam kompetisi regional dan global.
Konsili nasional kita sebagai bangsa ini harus kuat.
Oke, tapi kan yang kita ya,
Jadi kita udah menangkap.
Dan juga keinginan dari semua warga.
Yang kita datangi di Musra itu.
Bahwa kita rindukan Indonesia menjadi negara hebat.
Oke, nanti saya akan tanya ke
Survei itu, lembaga survei itu dibuat.
Untuk membentuk opini publik itu tadi.
Pernyataan yang cukup keras.
Yang disampaikan oleh Mas Muni.
Jangan disimpulkan begitu bahwa ada.
Itu tadi keluar dari pernyataan Anda.
Oke, tapi nanti dulu. Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.